Puluhan orang bekerja di pusat bantuan Kairo, Mesir.
Menyalurkan bantuan kepada warga sipil di Gaza.
Yang menjadi korban serangan Israel.
Mereka menyortir bahan makanan, masker, obat-obatan, hingga pakaian.
Bantuan ini disiapkan ke dalam kotak sebelum dikirim untuk para korban di jalur Gaza.
Direktur Departemen Bantuan Kairo menyatakan,
Sekitar 3.000 kotak berisi makanan dan air dibawa pada pengiriman pertama.
Selain itu ada juga 40.000 selimut, 46.000 pakaian, ribuan kotak obat-obatan, dan juga kain kafan.